Dari gelaran Indonesia Masters 2020, tim Merah Putih selaku tuan rumah berhasil menjadi juara umum.
Usai merebut tiga gelar juara.
Sumbangan gelar juara disumbangkan nomor ganda putra, ganda putri, serta tunggal putra.
Dalam pertandingan final di Istora Senayan, gelar pertama untuk Indonesia dipersembahkan oleh Kevin Sanjaya Sukamuljo.
Mereka mengalahkan seniornya Muhammad Ahsan Hendra Setiawan di final ganda putra dengan skor 2-1.
Hasil ini sekaligus memperpanjang rekor kemenangan The Minions yang selalu menang atas The Daddies dalam 10 pertemuan terakhir mereka.
Kemenangannya ya paling kita tetap konsisten dari start awal sampai akhir.
Walaupun mereka tetap sempat poin banyak, kita tetap fokus, tetap konsisten terus.
Jalanin pola kita. Olimpik semua punya chance yang sama lah.
Sekarang ganda putra udah sangat merata, yang penting kita persiapan sebaik mungkin aja, kita lakukan yang terbaik.
Kemenangan juga diraih pasangan ganda putri Indonesia Greysia Polii Apriyani Rahayu.
Di partai puncak, pasangan yang diunggulkan di tempat ke-8 ini berhasil mengalahkan pasangan Denmark, Maiken Fruergaard, Sarah Thygesen.
Lewat pertarungan rubber game selama 1 jam 20 menit,
Greysia Apriani akhirnya memastikan gelar juara dengan kemenangan 18-21, 21-11, dan 2-3.
Tahun kemarin itu benar-benar kita sangat terpuruk, kita terpuruk aja.
Dan alhamdulillah, puji Tuhan, di rumah sendiri di Indonesia kita bisa menunjukkan performa terbaik kita.
Kesuksesan Indonesia di turnamen Indonesia Masters 2020 semakin lengkap setelah Anthony.
Sinisuka Ginting juga sukses meraih gelar juara di nomor tunggal putra.
Berhadapan dengan juara tahun lalu Anders Antonsen, Ginting menang lewat pertarungan 3 game selama 71 menit, 17-21, 21-15, dan 21.
Dengan hasil ini, Indonesia menjadi juara umum dengan 3 gelar juara.
Sementara Tiongkok dan Thailand masing-masing mendapat satu gelar juara dari nomor ganda.
Campuran dan tunggal putri.
Tim Liputan CNN Indonesia.